Dalam memaparkan visi misinya sebagai calon Panglima TNI,
Jenderal TNI Andika Perkasa mengatakan,
TNI adalah kita.
Andika Perkasa menjelaskan.
Dengan visi misi tersebut,
Dirinya berharap TNI akan dipandang sebagai bagian dari masyarakat Indonesia dan global.
Memberikan persetujuan terhadap pengangkatan calon Panglima TNI.
Jenderal TNI Andika Perkasa SE MA MSc sebagai Panglima TNI.
Persetujuan dari Komisi 1 DPR RI memuluskan jalan Jenderal Andika untuk menjadi Panglima TNI berikutnya.
TNI dengan segala keterbatasan, kelebihannya dan keanekaragamannya.
Berupaya menjadi lebih profesional.
Dirinya juga mengaku tidak ingin orang lain berekspektasi tinggi kepada TNI.
Namun melihat organisasi TNI apa adanya.
Diikuti dengan perbaikan yang terus dilakukan.
Satu aja, prioritas pertama saya adalah.
Bagaimana membuat kita.
Memegang peraturan perundangan sebagai dasar kita.
Khususnya kami pelaku di bawah yang melaksanakan tugas-tugas yang diberikan oleh pemerintah.
Maupun tugas-tugas yang menurut kami perlu dilakukan.
Anggota Komisi 1 DPR dari fraksi PDIP Effendi Simbolon mengatakan
Tidak ada isu yang menonjol.
Yang menjadi kelemahan dalam proses uji kepatutan dan kelayakan calon Panglima TNI.
Jenderal TNI Andika Perkasa.
Disinggung mengenai sejumlah harta tanah hibah di dalam dan luar negeri yang dimiliki Andika Perkasa.
Effendi Simbolon mengaku Komisi 1 telah mendapatkan informasi tersebut.
Namun DPR tidak mempunyai kewenangan untuk mendalami masalah itu.
Hal tersebut menjadi kewenangan lembaga lain seperti BPK.
Terpulang dari visi misi yang disampaikan.
Tapi the rest tidak ada isu yang menonjol.
Yang menjadi weakness atau titik-titik lemah dari si calon.
Hak hibah tanah di luar negeri dan di beberapa tempat di Indonesia ini masuk dalam kategori gratifikasi.
Kalau kita nggak mempunyai pretensi seperti itu ya.
Bahwa apa yang dia laporkan dan diterima oleh lembaga yang punya kewenangan.
Dasarnya dari situ kita.